Selamat datang di dapurnya perawatan kereta api.
Nah, kali ini saya berada di dapurnya perawatan kereta api tertua di Jakarta.
Di Balai Yasa Manggarai, Jakarta Selatan.
Nah, katanya di sini nih menyimpan banyak banget benda-benda bersejarah kereta api.
Dan seperti apa di dalamnya? Ikuti saya.
Balai Yasa Manggarai biasanya tidak dibuka untuk umum.
Karena di sini banyak pengerjaan dan mesin yang berisiko tinggi terhadap keselamatan.
Namun kali ini untuk pertama kali sejak dibangun pada 19.
Balai Yasa bisa dibuka untuk umum.
Balai Yasa merupakan bengkel kereta api untuk melakukan perawatan besar.
Sarana perkereta apian seperti lokomotif, kereta penumpang, gerbong barang, dan fasilitas lainnya.
Balayasa Manggarai, Irwansyah mengatakan.
Balai Yasa merupakan bengkel terbesar zaman Belanda yang dimiliki PT KAI.
Sejak dibuka gratis pada 26 hingga 28 September 2021.
Rata-rata ada 2.000 pengunjung sehari. Open house memang baru pertama kali ini. Karena apa? Ternyata animo dari
Besar nih, sehingga kami juga membatasi registrasi online yang masuk.
Tempat perawatan pertama yang saya kunjungi adalah perawatan AC.
Dan saya tertarik dengan kren tertua yang telah beroperasi sejak 19.
Yang sanggup mengangkat sampai 40 ton.
Nah, ini salah satu barang langka yang hanya tinggal satu-satunya di Indonesia, keren alias sebutannya si bongkok nih.
Mengangkat beban 40 ton dan terakhir bertugas itu pada tahun 1900.
Saat membantu evakuasi pada saat kecelakaan di Bintaro.
Selanjutnya di sini juga ada tempat perawatan roda, bogi, hingga badan kereta.
Di sini para pengunjung juga bisa bertanya tentang perawatan kereta yang dikerjakan.
Seru sih, jadi kita bisa tahu udah lama juga kan nggak lihat-lihat di sini.
Wah, senang banget.
Dari dulu penasaran dari kecil, ini kereta api gini segede ini gimana caranya ngangkut dari stasiun.
Di sini pengunjung juga bisa melihat lokomotif Bonbon dan kereta Joko Kendil.
Yang usianya lebih dari 90 tahun.
Lokomotif ini telah direstorasi hingga layak.
Ini merupakan lokomotif listrik pertama di Indonesia.
Di mana umurnya nih saat ini sudah 90 tahun.
Jadi kalau misalnya main ke sini bisa melihat lokomotif bonbon yang bersejarah.
Selain di Manggarai, Balai Yasa Yogyakarta dan Surabaya juga dibuka untuk umum.
Sehingga masyarakat bukan hanya menggunakan kereta api.
Tapi juga bisa melihat dan memahami proses perawatannya.
Novanaya Antaka, Fikri Adin, Jakarta.